Si Tuti pergi dari rumah tidak ada hubungannya.
Itu karena dia mau dijemput sama Kang Tisna bapaknya.
Gak ada hubungannya sama Aceng, Kum. Tidak ada. Terus?
Udah mulai ngantor.
Alhamdulillah udah, Kang.
Untuk membahagiakan Denny sama Engkom.
Mereka teh senang sekali waktu saya bilang mau ajak mereka ke arena fantasi.
Kan saya selalu bilang, saya jualan, cari uang buat anak sama istri.
Mungkin Allah teh lagi nguji saya, sob.
Apakah saya bisa menepati janji atau enggak?
Iya, Kang. Yang penting teh semuanya bahagia.
Yaudah Kang, saya pamit dulu ke Bogor.
Sebentar lagi kan istirahat makan siang.
Saya cuma punya waktu sebentar ketemu dede cantik.
Kopi satu, Cek.
Pastilah, Ce. Bos Idan kan uangnya nggak pernah kurang.
Tuh, bener kan, Ce?
Sekarang tuh saya percaya sama Bos Idan.
Bos Idan teh nggak kekurangan.
Uang.
aku pengen selalu tiap hari
ganti uangnya di kekurangan
uangnya di kekurangan
Saya.
uangnya di kekurangan
uangnya di kekurangan

idante ya tuh
Buat beli gula putih aja susah.
Kadang kadang suka ngutang.
Cek, gula putih berapa sih kilo?
Ribu, Kang Ujang.
Uangnya kurang, Ce.
Eh, jangan khawatir.
Nanti sekalian saya bayarin ya.
Tuh kan, Ce.
Bos Idan mah uangnya pernah habis.
Ini kopinya, Kang Idan.
Makasih.
Jang, kalau kamu mau naruh modal.
Bulan depan aja, jangan bulan sekarang ya.
Uangnya teh sudah diputar, Jang.
Kalau kamu naruh bulan sekarang.
Tetap aja keuntungannya teh bulan depan.
Kalau gitu saya naruh modalnya bulan depan aja ya.
Kalau naruh modalnya bulan depan, saya pulang aja ah.
Cek, gulanya tadi mana?
Oh iya, sebentar, Kang.
Bos, terima kasih ya.
Saya permisi dulu.
Jangan lupa ya.
Kang Idan suka lupa diri kalau dipuji-puji.
Wah, kebetulan ada Bos Idan.
Perut saya teh lagi lapar.
Tapi saya tidak punya duit.
Tadi saya teh di rumah berdoa.
Mudah-mudahan ada Bos Idan di warung.
Alhamdulillah doa saya teh dikabul.
Buatin si Tatang mie ya.
Sekalian bayar gulanya si Ujang sama kopinya.
Eh, sebentar Kang Idan, kembaliannya.
Bos Idan, kembaliannya teh buat saya beli kopi ya.
Gimana Kang, laris hari ini jualannya?
Bu Dokter sama suster mau nyobain lagi cilok saya?
Gak usah, gak usah, Kang. Saya cuma sebentar kok mampir ke sini.
Kang Koswara kira-kira kapan ya?
Insya Allah secepatnya, Bu. Begitu bisa saya kabarin Ibu.
Ya udah gak apa-apa, nanti Kang Koswara kabarin saya aja kalau udah ada waktunya.
Kalau gitu saya jalan lagi ya, Kang.
Bapak-bapak, perabot, perabot.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Bu Dokter mau beli pembalut?
Bu Suster mungkin mau beli.
Maaf, Bu Dokter, kalau begitu saya permisi.
Mau ngider lagi?
Bener-bener desa yang aneh banget ya. Masa ada tukang jualan perabot, tapi jualan pembalut juga.
Ya kalau dipecat berarti kondisinya buruk.
Kalau kondisinya buruk, susah dia mau kerja lagi di luar.
Iyanya, masalahnya apa?
Si Edward sekarang sudah membaik sejak ada Mas Suha.
Edward mah dari dulu juga emang baik atukum.
Yang kemarin sakit itu Mak Suha.
Apa jangan-jangan si Aceng naksir betulan sama Ciyoyo?
Ceyoyo diajak ke jalan, kemudian Ceyoyo tersinggung, EM dipanggil pulang.
Pasti Kang Dadang.
Itu makanya kenapa kemarin si Entut kabur.
Si Tuti pergi dari rumah tidak ada hubungannya.
Itu karena dia mau dijemput sama Kang Tisna bapaknya.
Nggak ada hubungannya sama Aceng, Kum.
Terus kenapa si Entut kabur?
Si Entut itu kabur pokoknya karena nggak mau tinggal sama bapaknya. Udah diem dulu.
Aceng sih aya aya wae. Kesepian dah.
Kum, kalau ngomongin kesepian mah kita semua kesepian.
Alasan kalau dicari-cari ada aja pasti ketemu lah.
Bagaimana dengan Edwardnya?
Edward mah gak bisa pergi atukum.
Maksudnya sekolahnya Edward.
Ya harus ditamatin. Kan syaratnya harus tamat SMP.
Ya, tapi susah juga ya. Kan yang dibutuhkan di sana itu perempuan.
Gak usah didengerin, Kum. Diem, diem aja.
Bu, tadi saya ke sini tapi nggak ada orang. Saya lihat itu, Bu, lagi dibutuhin karyawan ya, Bu ya.
Bu, kenapa sih Bu butuh ijazah SMA?
Tapi kan ada kalkulator, Bu. Saya bisa ngitung, Bu. Saya bisa baca, saya rajin, saya juga jujur.
Kalau gitu tulis aja nomor handphone kamu di sini biar nanti bisa saya hubungi.
Makasih, Pak. Ya. Bu. Assalamualaikum.
Ngapain sih, Pak, minta-minta nomor telepon?
Kita kan butuh karyawan. Lagian juga anaknya cantik.
Lumayan bisa narik pembeli.
Bapak, ini toko sembako, bukan panti pijet.
Itu namanya daya tarik.
Hah, zaman memang sudah berubah.
Kalau urusan itu mah, zaman apa juga sama aja, nggak pernah berubah.
Masa perempuan kerja, Ce? Kan itu tugas suami cari nafkah, Ce.
Kan udah gitu aturannya, Ce.
Aku.
Aturan itu mah yang bikin laki-laki. Sengaja tuh supaya istrinya pada di rumah, ngurus anak, nggak ngapa-ngapain.
Jadinya nggak berkembang, nggak maju.
Duit ditaker, pergaulan dibatesin, keluar rumah nggak boleh.
Makanya mana ada laki-laki yang suka sama emansipasi coba.
Karena kalau istri kerja, punya banyak uang, itu tuh punya banyak temen, wawasannya jadi luas.
Otaknya jadi cerdas, pemikirannya jadi maju.
Makanya dari dulu kita tuh selalu dijajah sama laki-laki.
Kayak lagu zaman dulu, Cek.
Nih, Cece tanya sama kamu.
Setiap bulan kamu dikasih apa aja sama suami kamu buat kesenangan kamu?
Lebih banyak buat kesenangan kamu, apa kesenangan dia sama temen temennya?
Sama temen temennya sih, Ce.
Jadi kamu setiap bulan dikasih apa sama suami kamu selain uang buat masak aja?
Gak ada sih, Ce.
Kamu tuh cantik, kelihatan dari garis wajah kamu.
Tapi kalau suami kamu kaya, emang menjamin kamu bakal bahagia?
Bisa jadi kalau suami kamu kaya, dia malah kawin lagi cari yang muda.
Ujung-ujungnya mah kamu jadi pemecah batu di kali buat ngidupin anak-anak.
Emang tiap bulan dia bakal ngasih uang buat kamu sama anak-anak?
Bisa jadi malah dia enak enakan sama istri mudanya.
Makanya kita tuh perempuan harus punya uang.
Malah kalau bisa uang kita lebih banyak dari suami kita supaya kita nggak diinjek injek gitu.
Kalau gitu saya mau deh, Ce, kerja ke luar negeri.
Siapin fotokopi KTP, kartu keluarga, sama surat izin dari suami.
Insya Allah bulan depan kamu langsung masuk pelatihan.
Bilang sama dia gaji kamu itu sebulan 8 juta.
Setiap bulan setengahnya kamu kasih buat dia 4 juta.
Pasti mah dikasih sama dia. 8.
Juta, Cuk.
Yaudah kalau gitu saya ambil berkas dulu ya, Cek.
Minum dulu ya. Makasih. Bentar ya, saya ke dalam dulu ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.